Minibus bernomor polisi B1271 TMK mengalami kecelakaan tunggal di kilometer 153 Jalan Tol Cipali Majalengka, Jawa Barat pada Selasa siang.
Tiga orang penumpang meninggal dunia.
Dua di antaranya anak-anak berusia 2 tahun dan 4 tahun, warga Cilincing, Jakarta Utara.
Seorang lainnya bernama Fitria Ningsih, 32 tahun, warga Kota Baru Karawang, Jawa Barat.
Selain menewaskan 3 orang, 9 orang termasuk sopir mengalami luka-luka.
Menurut keterangan Kapolres Majalengka, AKBP Indra Novianto, sopir mobil diduga menghindari lubang di jalan.
Saat kejadian, mobil ditumpangi 12 orang termasuk sang sopir.
Rombongan yang merupakan satu keluarga ini melintas dari Jember, Jawa Timur menuju Jakarta.
Karena kronologisnya bahwa mobil tersebut menghindari lubang kecil, kemudian membanting ke kanan.
Karena di kiri ada mobil yang lain, sehingga memasuki row atau parit.
Setelah itu mobil tersebut membanting lagi ke kiri dan akhirnya terpelanting.
Di Aceh Besar, Banda Aceh, tepatnya di Jalan Lintas Laung Krueng Raya, Gampong Lamreh.
Sebuah truk bak terbuka yang ditumpangi puluhan warga terjun ke jurang sedalam 8 meter pada Selasa siang.
Akibat kecelakaan ini, 4 orang meninggal dunia.
Dan 43 orang lainnya menderita luka.
Kabag Ops Polresta Banda Aceh Kompol Iswah Yudi mengatakan.
Puluhan warga ini berencana berwisata ke Pantai Pasir Putih di Aceh Besar.
Namun saat melintasi jalanan menurun di lokasi kecelakaan,
Truk bernomor polisi BL 8179 AO tersebut tidak terkendali dan terjun ke jurang.
Korban luka-luka telah dievakuasi ke Puskesmas Masjid Raya Aceh Besar.
Dan Rumah Sakit Umum Zainul Abidin Banda Aceh.
Tim Liputan, CNN Indonesia.